Mungkin kau terlahir.
Abang Reno Siantar seperti biasa bersama Bang.
Jazz. Kayak macam lagu Aljero.
Lagu macam ini.
Yakin jalan ke musolahnya?
Tapi kok kayaknya sepi banget ya?
Ya, lebih enak sepi dong, Neng.
Kalau mau rame-rame.
Kita ke pasar dong, lebih enak macam ini kan.
Takkan pernah jatuh cinta lagi. Putar, putar, putar balik cepet, cepet.
Iya, ini juga mau lurus, Bang.
Bukan lurus, putar balik.
Tuh, tuh, tuh sana.
Putar, putar.
Kayaknya bukan ke sini deh jalan.
Ah, sebentar lagi depan ini.
Sudah sampai kita.
Bang, ini di mana?
Musolanya bukan di sini kan?
Iya, sebentar lagi.
Kita santai saja lah dulu.
Orang kalau mau olahraga aja.
Nah, sebelum kau sholat, kau warming up dulu dengan abang.
Bang, kayaknya kita langsung ke musola aja.
Sebentar lagi lah sayang, sabarlah.
Untuk malam ini aku sudah.
Diberikan SIM A dari mama kau.
Tahu nggak Sima apa?
Surat izin memiliki kau, Anissa.
Hahaha, macam itulah.
Bang, kayaknya lebih baik jalan sekarang deh.
Sabar dulu lah.
Santai dulu malam.
Nggak usah, Bang, nggak usah, makasih.
Aduh, mulus nian kok ini.
Bang, kayaknya lebih baik sekarang jalan deh, Bang.
Nggak usah takut lagi.
Ini cuma kita berdua saja.
Kalau enggak saya jalan sendiri aja deh.
Eh, jangan dong.
Nanti kalau ada apa-apa di jalan gimana?
Gak apa-apa. Lebih baik saya sendiri aja.
Kau mau ke mana dulu?
Iya.
jangan dong jangan
nggak kemana kau
Hah, ibarat pepatah.
Tak ada gading tak retak.
Bisa pasak di berarti.
Takkan lari gunung dikejar.
Gimana kau lari aku kejar.
Laban tak bisa bersiul.
تحكي لنا.
Tak ngini lagi.
Jangan panggil aku Mas.
Panggil aku abang lah.
Berikan sedikit muncung padaku.
Biar kusedot dalam-dalam.
Nanti datang lagi.
Biasa ada yang sirik.
Sebelum kau ribut dengan aku, kau pikir-pikirlah dulu.
Berapa umur kau?
Botong sih perlu tahun.
Itulah sisa umur kau.
Orang kayak lo gue jabanin.
Kau dengar ya, Neng?
empat puluh orang macam aku katanya
Jangan satu orang sekampung macam dia tak kenal kata mundur, Abang Reno.
Bah, kau masih di.
Sebenarnya gini, Neng.
Kalau macam ini kan di luar di kategori abang.
Kategori beda-beda soalnya kan ukurannya beda-beda macam ini.
Jadi konsulnya pun berbeda-beda.
Eh, kalian pikir datang berempat, aku takut.
Kalian datang berempat, aku takut.
Mau gua sambit nih.
Sekarang lu pilih.
Siapa di antara kita yang mau lu lawan duluan?
siapa yang mau lawan
Siapa?
yang mau lawan siapa
Permisi ya.
aku mau siap
Golok lu mana, Tong?
Ku ingin dirimu.
kamu gak apa apa kan
Nggak ada manusia yang sempurna, Bu.
Semua orang pasti punya salah.
Tinggal gimana kita nyikapinnya aja.
Kalau tidak ada Naoji, ibu nggak tahu bagaimana keadaan Anissa selanjutnya.
Jadi lo semua gak jadi ngerampok?
Gimana mau merampok?
Udah gua bilang sama lo, makanya sholat dulu, taraweh dong.
Bukan begitu.
Kita nggak jadi operasi karena kita nolongin Oji.
Nah, itu bener nolongin si Oji.
Kalau buat Oji, nih apa pun yang harus kita lakukan, akan kita lakukan.
Lu semua pada punya jiwa pahlawan nih.
Duren aja dibela.
Ah, lu pada pinter semua, pinter, pinter, pinter.
Yaudah, kalau begitu lo semua gua traktir makan.
Beneran, Neng? Asik. Benar, benar, benar.
Saya heran sama si Julia.
Heran apa sih dari dulu heran mulu.
Raja heran lo.
Ya kan dulu sudah enak-enak belajar agama di pesantren.
Malah pergi meninggalkan pesantren.
Padahal, ya Allah ya Robi, saya sudah bilang sama dia, mendingan kita belajar agama.
Gue tahu masalahnya di mana.
Ada yang kurang, Wan.
Kurang apa? Sok, saya mah begitu cinta, begitu sayang sama dia.
Bukan lo yang kurang, pesantrennya dia nggak bisa nyopet di sana.
Sendiri dia, ratu copet dulu.
Ya walaupun dia dulu tukang copet.
Eh, bukan tetap copet. Cantik pisan. Jarang-jarang ada copet cantik seperti Neng Julia. Julia copet. Wah.
Gelis mah relatif. Yang penting ini isinya.
Ji, kamu sudah tahu isinya si Julia? Hah?
Bukan isinya itu, maksudnya baik apa kagak.
Saya kira sudah tahu isinya Julia.
Ya wajar atuh Ji. Saya rada sedikit emosi.
Saya kan pacarnya. Api cemburu mah pasti selalu ada tuh.
Besok gue mau nyanyi di acara pengajian ibu-ibu.
Tapi belum ada yang ceramah.
Ya lu yang ceramah, ntar gue nyanyi.
Oh, saya yang ceramah.
Ceramah. Berarti kita duet.
Dakwah. Tos, lu mau nggak bantu gua?
Mungkin kau terlahir.
Kau di sisiku.
Aku tak.
bila tiada temukan sebabnya
Jatuh cinta lagi. Bila tiada temukan siapa.
Engkaulah yang mengerti.
Yang ada dalam hati.
Walau tak ku sebut.
Ku ingin dirimu menjadi.
Ntar dulu, Po. Sabar dong.
Kumat lagi ngelamun di warung gue.
Gue pengen nyiram lo lagi nih.
Duit kita bisa basah, Pok.
Buat empok deh tuh.
Dua kali lipat dari Otong Oji.
Alhamdulillah, banyak banget.
Ya udah.
Lu mau nyanyi sampai pagi, sampai malam.
Mau balik lagi ke sini kapan aja, Empok nggak apa-apa.
Ya. Si Mpok dikasih uang matanya hijau.
Bagaikan embun.
Kamana atuh nya Neng geulis teh?
Kita ke penginapan yuk.
Aku puasa, Om.
Yang ada dalam.
Lihat Neng Julia tidak?
Malah pergi sia sombong lah.
Mentang-mentang jadi kereta sia maneh.
Bagaimana kalau nanti malam?
Kan sudah tidak puasa.
Nih saya tambahin sekalian. Nih.